Bibae, segera di RCTI. Kenapa kamu ingin membunuhku? Ibunda, Ayahanda, maafkan aku. Akhirnya, kau akan mati di tanganku.
Sekarang pergilah kamu dari sini.
Rai Surawisesa bukan untuk memburumu.
Tetapi untuk memburuku.
Aku tidak mau pergi.
Aku akan terus menemanimu.
Rai Surawisesa tidak akan membunuh.
Tetapi hanyalah memburuku.
Pergilah kamu dari sini.
Jaga dirimu baik-baik.
Tamat riwayat hari ini.
Tidak ada yang tahu kapan waktunya manusia itu mati.
Kita habisi dia sekarang.
Kenapa kamu ingin membunuhku?
Akhirnya, kau akan mati di tanganku, Kian Santang.
Kian Santang, jangan tinggalkan aku, Raden.
Berdiri saja, Paman.
Kirain teh dalam.
Ayo kita kejar lagi mereka.
Kita harus terus mencari Kian Santang.
Kenapa kamu tinggalkan aku?
Aku benar-benar tidak ingin melihatmu seperti ini.
Lepaskan mereka.
Aku menyerah. Tangkap aku.
Bawa dia.
Sesa. Bukan untuk memburumu.
Tetapi untuk memburu. Pergilah kamu dari sini.
Aku sangat kagum kepada kebaikanmu.
Dunia ini perlu orang seperti kamu.
Kenapa setiap orang baik itu celaka?
Kujang kembarku. Ampun, ampun. Mohon ampun, Kujang kembarku. Aku mohon ampun.
Kujang pusakaku ini kembali lagi kepadaku, Mahesa.
Aku akan jadi sakti mandraguna, Mahesa.
Mana Amuk Marugul dan Mahesa belum datang juga.
Begitu saja pakai mengeluh.
Biar aku saja yang menerawang keberadaan.
Kujang kembar itu sedang dalam perjalanan.
Lagi Ujang kembar itu akan sampai.
Keberhasilan pemberontakan kita. Sebentar lagi benar-benar.

dia yang menang
dia yang menang
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku